Kita berbicara dengan pertemuan ini sebenarnya tidak hanya melulu tentang kerja.
Ataupun juga melakukan pertemuan-pertemuan ataupun juga forum dan juga panel.
Namun juga para delegasi yang mengikuti acara di Bali ini.
Juga memiliki kesempatan untuk menikmati keindahan Bali.
Kita lihat bagaimana ataupun apa saja sebenarnya kegiatan dari delegasi.
Untuk menikmati keindahan di Indonesia ini.
Inilah wawancara koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang.
Bersama Gubernur Bank Indonesia Peri Warjiyo.
Oke, saat ini saya sudah bersama dengan Gubernur BI Bank Indonesia Perry Warjiyo.
Pak, kita nggak akan ngobrol soal monetary, nggak akan ngobrol soal rupiah.
Kita santai dikit ya Pak ya.
Gimana perasaan Bapak setelah hari ketiga penyelenggaraan dari annual meeting ini, Pak?
Pertama bahwa sejauh ini sampai dengan hari ketiga.
Acaranya semuanya lancar dan apresiasi kepada para peserta dari luar negeri.
Yang ini adalah penyelenggaraan yang sangat bagus.
Dan lebih dari itu, ini tidak hanya membicarakan permasalahan-permasalahan.
Ekonomi keuangan dunia, tapi juga bagaimana mereka bisa melihat secara langsung.
Majunya ekonomi Indonesia.
Ekonominya Indonesia yang maju dan juga banyak kesempatan.

Termasuk juga ini di sini ini adalah Taman Jepun, ya. Ini.
Ini adalah dari 500 UMKM binaan BI, kita pilih 14 yang paling baik.
Kami berikan ini tempat untuk mereka menunjukkan bagaimana UMKM.
Itu di Indonesia itu berkembang dan.
Kita tampilkan di sini, ini adalah pilihan terbaik dan mereka juga ikut menjual, tidak hanya menjual tapi juga menunjukkan beragamnya budaya Indonesia.
Saya barusan tadi dari Lhokseumawe, kemudian dari Bali, ada juga yang dari Lombok, kemudian di sana ada dari Jawa Timur, dan saya tadi tanya, saya merasa terharu para UMKM UMBNAN BI ini yang dari 14 dari kita pilih 500 ini bisa menunjukkan bahwa UMKM Indonesia itu ke dunia.
Nah, itu satu poin yang memang sangat penting dari manfaat dari pertemuan tahunan IMF World Bank ini.
Bapak, saya lihat seharian ini tampak sumringah, Pak. Apakah respon-respon dari para delegasi, Pak, tak hanya soal penyelenggaraannya, tapi site seperti ada Pavilion Indonesia, Taman Jepun, terus kemudian nuansa Indonesianya terasa banget. Apa komentar mereka, Pak?
Jadi kalau saya bertemu dengan para peserta khususnya dari mancanegara, mereka sangat kagum tidak hanya bagaimana penyelenggaraannya yang lancar, tapi juga suasana.
Suasananya yang sangat menawan, ramah, ke mana mereka pergi, sambutannya sangat sangat ramah. Apalagi kemudian bisa melihat dan menyaksikan, bahkan juga ikut berkontribusi membeli barang-barang UMKM ini.
Jadi ini sesuatu yang tidak pernah mereka temukan dalam pertemuan tahunan Bank Dunia, apakah di IMF maupun di negara lain.
Ini yang kesuksesan Bank Indonesia.
Artinya bisa melepas penat di tengah agenda meeting yang padat ya Pak ya.
Dan satu lagi ya, di beberapa event ini kan juga kita ada pojok kopi.
Habis itu ke sini ya Pak ya?
Jejak Kopi itu juga para peserta bisa merasakan bagaimana banyaknya dan nikmatnya kopi-kopi Indonesia dari berbagai daerah.
Apakah dari Sumatera, dari Jawa, dari Bali, dari Timur, Papua maupun itu ada mereka.
Bisa merasakan nikmatnya kopi Indonesia dan kopi Indonesia juga sudah mendunia. Ini.
Ini semua ini adalah membawa Indonesia ke dunia melalui mendatangkan 15.000 orang asing ke Indonesia.
Itu sesuatu yang sangat sangat sukses gitu ya.
Oke, terakhir Pak, masih ada 4 hari penyelenggaraan sampai hari Minggu nanti.
Hari hampir Minggu, ada lagi yang hari Senin juga ada.
Hari Senin juga ada optimismenya dan bagaimana nanti kelancaran.
karena kita tahu tiga hari
Hari ke depan adalah poin penting dari pertemuan ini sendiri.
Sejauh ini terima kasih kepada Ketua Panitia Nasional Pak Luhut.
Yang memang secara hari ke hari mempersiapkan dengan baik.
Bahkan sekarang pun setiap hari kita evaluasi, kita evaluasi untuk meyakinkan bahwa penyelenggaraannya itu sukses.
Pembahasan materinya sukses dan juga keramahan Indonesia itu juga mendunia.
Itu yang kita lakukan. Insya Allah.
Ini akan membawa manfaat bagi Indonesia.
Tidak hanya sekarang, juga ke depan.
Sehat kok sih.
Boleh diminum dulu, Pak?
Oke, kopi Indonesia. Nikmat banget ya, Pak ya.
Apalagi ini gabungan dari Sumatera sama Toraja.
Saya suka harumnya Toraja Robusta.
Dan saya suka bagaimana rasanya kopi dari Sumatera.
Is blend of Indonesia.
Kopi juga adalah komoditas utama kita.
Dan potensi ekspornya sangat-sangat besar.
Gimana BI merespon ini, Pak?
Dalam konteks ini kita banyak seperti tadi.
Satu, kita menumbuhkan juga UMKM di bidang kopi.
Dan kedua juga kita banyak promosi dari berbagai belahan dunia.
Apakah di Amerika bekerja sama dengan KBRI misalnya.
Atlanta itu salah satu event tahunan.
Memilih kopi terbaik di dunia.
Misalnya tahun lalu 5 jenis kopi dari Indonesia itu termasuk the best di dunia.
Ini juga kita lakukan bekerjasama dengan KBRI dari berbagai belahan dunia.
Khususnya di Singapura, di London, di New York, di Jepang, dan segala macam.
Kita dalam diplomasi internasional.
Kita sering juga memberikan gift kepada para mitra kerja kita.
Bank sentral maupun dunia keuangan.
Kopi Indonesia go global.
Terima kasih banyak, Pak Ferry.
Ya, itu tadi perbincangan kami, CNN Indonesia dengan Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo.